Untuk mengisi libur Imlek 2021, KBS merupakan salah satu tempat yang banyak diminati warga.
Meski dalam masa pandemi, momen libur Imlek hari ini membuat jumlah wisatawan di KBS meningkat dari hari biasanya.
Yang hanya sekitar 400 pengunjung, kini mencapai 2.000 pengunjung lebih.
Untuk memberikan nuansa Imlek, KBS juga mendekor beberapa sudut kebun binatang.
Dengan pohon angpau, lampion, dan pernak-pernik Imlek lainnya.
Selain itu, khusus momen Imlek, beragam program diberikan untuk pengunjung.
Salah satunya adalah feeding time atau waktu memberi makan binatang.
Selama Imlek ini kami juga menggelar program Feeding Time Satwa.
Jadi masyarakat kita beri kesempatan untuk memberi makan langsung satwa.
Kami ada program feeding time satwa rusa, kemudian feeding time satwa gajah.
Di Wahana Kids Show, kemudian di Komodo.
Program memberi makan binatang ini bertujuan untuk mengedukasi pengunjung.
Terkait jenis makanan dan jumlah makanan yang tepat bagi sang binatang.
Selain itu, tidak setiap hari pengunjung mendapatkan kesempatan berinteraksi langsung dengan hewan.
Ngasih makan kodok.
Dari KBS sendiri, tidak dari luar.
Oleh karena itu kami tetap.
Pengunjung mengaku sudah lebih dari sekali berwisata di KBS.
Wisata KBS menjadi tempat yang favorit karena terjangkau dan bisa menghilangkan kejenuhan.
Nyenengin anak juga ya nomor satu.
Keduanya kan biar nggak stres di rumah.
Biar ambil suasana.
Saat ini jumlah koleksi binatang di KBS mencapai 2.200 satwa dari 211 jenis satwa. Ardia Putri, Andreas Wicaksono,